Tapi apa yang dilakukan malam-malam begini?
Kenapa harus malam ini?
Kenapa tidak dia lakukan siang hari?
Perintahku tidak bisa dilanggar, Ibunda.
Nanda Prabu, mohon pertimbangkan kembali.
Karena pengkhianat seperti dia, hukuman mati tidak akan cukup.
Bagaimana jika dia dijadikan emban seumur hidup?
Kurang ajar kau, Dinda Kentring Manik.
Lebih baik aku mati daripada harus seperti ini.
Kau itu seorang pembunuh dan kau pantas terhina.
Apakah Ambedkasi sekarang dia khawatir?
Tentu saja, Raka.
Kenapa kau bertanya lagi? Apa kau tidak mengerti?
Sepertinya hukuman menjadi emban ada baiknya.
Aku bisa mengusut dan membongkar siapa sebenarnya yang menjadi dalang dari semua ini.
Harus menjadi emban. Akan kuterima.

Ambil.

Tolong.
untuk mencapai rumah itu
Hahaha.

Hormat kami. Hormat kami, Gusti Ratu.
Siapa yang menyuruh kalian untuk melakukan hal ini semua?
Bukannya Gusti Ratu sendiri ya yang biasa memimpin penjara.
Tampaknya aku salah bicara.
Aku takut mereka mencurigaiku.
Lebih baik aku memanfaatkan kesalahpahaman mereka untuk menyelamatkan kampung ini.
Apa yang salah dengan penjaraan ini, Gusti Ratu?
Aku tidak boleh gugup. Aku harus bersikap selayaknya Ratu Junti.
Tinggalkan kampung ini.
Tidak usah banyak tanya.
tinggalkan kampung ini
Barang rampasan kalian dan cepat ikut aku sekarang.
Lenganku tidak bisa digerakkan.
Mau lari ke mana kau, Kian Santang?
Kau tidak akan bisa lari dariku.
Aku memang pantang lari jika ada lawan.
Tapi saat ini aku harus pergi.
Ada hal yang lebih penting kurus.
Aku tidak mungkin menghadapinya saat ini.
Aku harus gunakan jurus tapak sancang.
Untuk meninggalkan tempat ini.
Terimalah kematianmu ini.
aku akan mengecewakanmu
Kian Santang.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Berdenging kencang.
Seperti guru memanggilku.
Cepat kalian menghadap.
Seperti Resi Guru memanggilku.
Kita harus kembali ke gua.
Awas kau Kian Santang.
Aku
Sepertinya ada orang yang menuju ke sini.
Aku kira penyusup yang masuk ke istana.
Ternyata Prahasini.
Apa yang dilakukan malam-malam begini?
Kenapa harus malam ini?
Kenapa tidak dia lakukan siang

Raden. Kenapa?
Malam-malam kau malah ke kamar.
Aku hanya mencari angin segar, Raden.
Apakah hanya angin segar yang membawamu ke sini, Prasi?
Apa maksudmu, Raden?
Mata adalah cerminan hati.
Dan matamu sekarang berkata-kata.
Tapi dari tatapan matamu, itu tidak, Prasini.
Sekarang lebih baik ikut denganku.
Aku ingin berbicara kepada dirimu.